Maraknya para pedagang yang berjualan secara online sejak 2 tahun terakhir.
Membuat para pedagang pakaian hingga seragam sekolah di pasar tradisional Ciawi Bogor, Jawa Barat terancam gulung tikar.
Pedagang mengaku omset yang biasa mencapai jutaan rupiah sejak 2 tahun ke belakang pupus.
Menurut mereka, itu karena kalah bersaing dengan social commerce yang melakukan transaksi jual beli langsung secara online.
Di pasar tradisional Ciawi, suasana sepi terlihat di hampir setiap lorong lapak pedagang.
Hanya beberapa calon pembeli yang melintas dan melihat-lihat lapak pakaian.
Meski masih ada pembeli, namun pedagang mengaku omset yang bisa diraih tak sebanding dengan harga sewa kios di pasar.
Pedagang kecil berasa banget, Pak, berasa banget pokoknya. Lagi.
Kadang-kadang sehari itu sampai berhari-hari nggak penglaris loh pedagang kecil kayak kita gitu.
Karena orang udah.
Enak menunggu sesuatu di rumah tanpa ada bayaran ongkos kirimnya, apa-apanya.
Sangat berdampak ke pasar.
Kalau dulu kan walaupun COVID juga ya, kalau sebelum ada TikTok masih bagus penjualan.
Sekarang menurunnya lebih jauh.
Langsung aja supaya praktis gitu.
Emang Ibu dekat dari pasar rumah?
Lokasi dekat dari rumah.
Sekalian ke pasar aja beli macam-macam.
Rencana pemerintah untuk melarang social commerce melakukan transaksi jual beli segera diterapkan.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.